Ribuan penumpang mulai memadati stasiun Pasar Turi Surabaya.
Hari ini diperkirakan akan menjadi puncak arus balik.
PT KAI Daerah Operasi 8 menambah gerbong kereta untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang.
Sekitar 6 hingga 7 ribu penumpang memadati stasiun Pasar Turi Surabaya pada puncak arus balik di Minggu siang ini.
Sementara di Stasiun Gubeng, Surabaya ada sekitar 10.000 penumpang.
Sesuai rencana, kereta api Lebaran tambahan berakhir beroperasi pada Minggu 17 Juli 2016.
Namun untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang, jadwal operasi kereta api Lebaran tambahan diperpanjang untuk melayani penumpang saat liburan sekolah berakhir hingga 18 Juli 2016.
Kita perkirakan hari ini, hari Minggu, tanggal 10 Juli 2016 di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya, ini merupakan angka tertinggi.
Ya, akan terjadi angka tertinggi lonjakan penumpang untuk arus balik.
Di mana dalam satu hari ini kita prediksikan sebanyak 37.000 penumpang yang akan naik di wilayah PT KAI Daop 8.